Untuk pertama kalinya, Kementerian Komunikasi dan Informatika Kemenkominfo menggelar Hub.id Summit.
Guna membantu puluhan perusahaan rintisan atau startup Indonesia untuk meraih pendanaan.
Kemenkominfo menargetkan ratusan pertemuan bisnis dengan nilai ribuan dolar Amerika.
Akan terjadi dalam forum yang berlangsung selama 2 hari di Nusa Dua, Bali ini.
Hub.id merupakan forum yang mewadahi puluhan startup Indonesia.
Untuk bisa meraih pendanaan guna pengembangan bisnis dan teknologi.
Kegiatan yang digelar selama 2 hari ini diselenggarakan untuk mendorong pertumbuhan ekosistem startup digital Indonesia.
Melalui diskusi panel dan ratusan rapat bisnis antara para pendiri startup.
Dengan perusahaan bisnis modal ventura maupun partner bisnis yang hadir.
Dan target kami di perhelatan kali ini adalah.

Semakin meningkatnya exposure terhadap startup digital Indonesia.
Dan juga semakin membuka peluang sinergi dan kolaborasi bagi startup.
Dan juga membuka akses pendanaan bagi para startup digital.
Direktur Ekonomi Digital Kemenkominfo Inyoman Adiarna menyebut,
Pada 2021, secara keseluruhan, startup digital Indonesia menempati urutan kelima.
Dalam hal jumlah startup terbesar di dunia,
Dengan total 20.391 startup dengan 14 unicorn.
Dan 2 dekakorn.
Nilai investasi startup Indonesia pun terus meningkat menjadi 5,
Miliar dolar Amerika atau setara 45,8 triliun rupiah.
I Nyoman berharap forum yang baru pertama kali digelar ini.
Akan mendorong Indonesia untuk punya lebih banyak startup.
Berklasifikasi unicorn atau decacorn.
Dengan nilai kapitalisasi lebih dari 1 miliar dolar Amerika.
Kegiatan dari Hub ID Summit ini sebenarnya berangkat dari
Pemikiran, pemahaman bahwa kita tidak puas hanya punya 1.000 startup.
Punya startup-startup kecil ya.
Kita ingin ke depan Indonesia juga punya startup yang besar.
Yang mungkin klasifikasinya disebut unicorn atau decacorn.
Fokus tujuannya adalah mendekatkan mereka dengan calon investor.
Mitra bisnis sehingga ke depan skala usahanya akan terus meningkat.
Sebanyak 80 perusahaan rintisan atau startup digital terpilih.
Dan 80 mitra bisnis modal ventura serta partner bisnis dari lokal maupun internasional.
Menghadiri acara Hub.id Summit 2021.
Yang digelar hingga 6 September 2022 di Nusa Dua, Bali.
Peserta Hub.id yang semuanya merupakan startup early stage yang telah terkurasi.
Berharap melalui acara ini akan segera mendapatkan pendanaan praseri.
Atau seri A yang bermanfaat untuk pengembangan bisnis mereka.
Kemenkominfo sebagai penyelenggara forum hub.id menargetkan sedikitnya
Ada 800 pertemuan bisnis akan digelar dalam kegiatan yang digelar selama 2 hari tersebut.
Dukungan pendanaan pada early stage startup dinilai penting karena data Kemenkominfo mengungkapkan
Perkembangan ekonomi digital Indonesia yang memiliki prospek besar.
Dengan valuasi hingga 70 miliar dolar pada 2021 dan 2025 diperkirakan akan meningkat.
Menjadi 100,147 miliar dolar, didukung oleh pertumbuhan ekosistem.
Startup nasional dan regional di Asia Tenggara.
Sufiani Tanjung, Datamsa, Nusa Dua, Bali.